Ya, ini seperti judul lagu ya, Benci Tapi Rindu.
Hubungan Amin Rais dengan Presiden Jokowi memang kerap naik turun.
Belakangan ini Amin Rais gencar melancarkan kritik.
Dan kini istana mulai berani secara terbuka tampil.
Buka suara untuk menjawab berbagai kritikan.
Kami akan ajak Anda untuk mengulas fenomena ini.
Bersama Mas Surya Imam Wahyudi, Wakil Sekjen Partai Amanat Nasional.
Terima kasih Mas Surya sudah datang ke CNN Indonesia.
Namun di episode kali ini harusnya kami juga mengundang.
Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama di kantor staf presiden.
Yang sudah berjanji untuk datang.
Namun di detik-detik terakhir beliau tidak dapat menghadiri dialog kali ini.
Karena ada acara lainnya.
Saya akan ke Mas Surya dulu.
Ini Anda lihat ini kan publik belakangan ini muncul lagi nih.
Antara istana yang biasanya ya terima-terima saja.
Atau mungkin pasif, cenderung pasif.
Kemudian mendengarkan atau merespon kritik Amin Rais.
Kali ini tampil dengan nada yang agak cukup keras gitu.
Di sektor lain, tidak hanya menanggapi kritik.
Tapi juga menyerang Amin di sektor yang lain.
Sebenarnya hubungannya istana dan Amin Rais.
Belakangan ini cenderung agak panas atau menurut Anda ini ya dibikin bikin aja?
Sebenarnya baik baik aja gitu sebenarnya.
Terkait dengan saudara Ali Muhtar ya.
Tadi saya berharap bahwa yang bersangkutan datang ke sini.
Sehingga kita ada terjadi dialogis perdebatan yang sifatnya ideologis ya.
Dalam konteks kita ingin membangun bangsa ini kan.
Untuk memperbaiki bangsa ini.
Ali Muhtar Ngabalin ini saya anggap sebagai seorang yang pengantin yang baru berbunga-bunga hatinya.
Masuk ke lingkaran istana.
Ya tentu istana itu kan harus menampilkan sosok yang menyenangkan buat bosnya juragannya kan.
Sehingga kalau kinerjanya dianggap bagus.
Walaupun langkah-langkahnya kurang produktif.
Dan bisa menjadi blunder ya.
Itu yang penting bagi dia bosnya senang.
Jadi ini sebenarnya menurut anda ini gimmick politik saja ya?
Gimmick politik dan saya kira juga.
Cari perhatian saja gitu.
Upaya yang bersangkutan untuk mencitrakan dirinya.
Bahwa dia ini juga tokoh Islam.
Bahwa dia punya banyak dukungan sebagai badan komunikasi dan sebagainya itu.
Ingin mencitrakan bahwa dia mampu menampilkan dirinya ke hadapan presiden.
Bahwa bisa mengkomunikasikan dengan banyak elemen yang ada.
Termasuk kaitannya dengan ketika dia menyerang secara personal.
Meminta kepada Persaudaraan Alumni untuk memecat Pak Amin dari Dewan Pembina.
Dan meminta PAN saja yang mencalonkan Rizik.
Ya, padahal gini.
Di dalam apa namanya jamaah persoalan alumni itu kan banyak partai di situ.
Dulu kan waktu terjadi aksi bela Islam.
Dulu ABI 1, ABI 2, ABI 3 itu semua banyak partai.
Dalam konteks bahwa waktu itu kan ada persoalan tentang penistaan agama dan sebagainya.
Dan hari ini bahwa masih eksisnya.
Persaudaraan alumni itu untuk bagaimana melahirkan kepemimpinan nasional yang betul-betul bisa bekerja melindungi.
Memberikan keadilan dan mewujudkan kedaulatan bangsa.
Dan saya kira tidak ada masalah mereka memberikan aspirasi.
Karena memang dalam konteks negara demokrasi itu adalah pilar-pilarnya adalah harus ada high trust.
High trust dari anak bangsa, dari rakyat sebagainya kepada pemimpin.
Intinya kritik istana yang menjawab kritikan-kritikan Amin Rais belakangan ini itu kurang relevan.
Kalau jika memakai unsur PA 212 sebagai bahan kritik gitu menurut Anda?
Sangat tidak relevan.
Harusnya kritik itu, kan kritik itu begini tadinya.
Bapak menyampaikan bahwa pemerintah banyak membuat blunder-blunder.
Yang blunder itu bukan malah mencitrakan pemerintah bekerja sungguh sungguh.
Tetapi malah membuat pemerintah ini makin nyungsep ya.
Makin tidak populer dalam konteks negara demokrasi.
Pemerintah yang tidak populer, yang low trust.
Itu yang sangat tingkat kepercayaannya sangat rendah.
Itu biasanya kadang bukan hanya jatuh pada saat proses pemilu.
Bisa jadi setengah jalan pun bisa digugurkan.
Dan PAN sendiri setuju dengan kritik kritik Amin Rais ini?
Oke, saya mau tanya kepada Bung Ray Rangkuti, pengamat politik yang sudah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bung Rey.
Ini kalau kita lihat belakangan atau 2-3 hari ini hubungan Amin Rais dengan istana lagi hangat kembali.
Setelah kemarin hangat.
Kemudian ada kalau lagu itu namanya Benci Tapi Rindu, Bang Rey.
Anda lihatnya seperti apa, Bang Rey?
Apakah betul betul hangat?
Atau memang ada sengaja dikesankan panas gitu?
Ya, saya pikir itu tipenya Pak Amin ya.
Denny kan kalau ngambil sikap, sikapnya jauh sekali gitu.
Ke Soeharto dulu dia begitu.
Sehingga hampir semua tokoh-tokoh pemimpin Islam saat itu ya, cendekiawan dan intelektual Islam.
Diundang ke istana tapi Pak Amin tidak. Gitu.
Di zamannya Gus Dur juga begitu kan.
Bahkan ikut mendorong lahirnya gerakan impeachment terhadap almarhum Gus Dur kan.
Saya pikir hanya di periode kedua SBY yang beliau bersekutu dengan kekuasaan.
Nah, di luar itu ya memang dia mengambil posisi di luar.
Dan kalau sudah di luar, ini sekali apa ya namanya.
Luas sekali itu kira-kira itu.
Bang Rey, sambil kami memohon Bang Rey untuk cari tempat yang agak lebih tenang.
Karena suaranya agak kurang jelas.
Bang Rey, saya mau ke Mas Surya dulu nanti sambil Bang Rey mencari tempat dan lokasi yang lebih tenang lagi.
Bang Surya, kalau seberapa identik sih kritik Amin Rais dengan suara PAN?
Kalau kita lihat kritik kritik Amin Rais selama ini seberapa identik dengan suara PAN?
Itu suara hati masyarakat PAN, pengurus PAN, atau memang itu tidak ada hubungannya sama sekali?
Seperti salah satu kritik yang satu ini mungkin bisa diputarkan, salah satu kritik.
Amin Rais ketika mengkritik bahwa atau menyatakan bahwa sebenarnya PAN tidak akan mungkin mendukung Presiden Jokowi di Pilpres mendatang?
Ya, yang saya omongkan ini ya, PAN tidak mungkin mendukung Pak Jokowi. Pak Jokowi.
Jadi Pak Zulhasan ini memang ada manuvernya. Ya.
Tapi dia tahu persis kalau Pak Zulhasan lantas membuat statement mendukung Pak Jokowi sebagai
Capres, maka PAN insya Allah bunuh diri.
Karena saya tahu di bawah sudah emoh gitu loh.
Nah, jadi tolong dimengerti ya bahwa PAN itu partai yang punya prinsip.
Saya kira the game is almost.
Wrong or complete, harus completely wrong ya.
Tapi it is my deep conviction that he is over. Ini suara.
Pribadi Pak Amin atau sebenarnya suara hati masyarakat PAN gitu?
Jadi begini, Pak Amin ini beliau adalah tokoh bangsa ya.
Beliau juga tokoh reformasi.
Beliau juga adalah pendiri Partai Nasional yang hari ini juga ketua dan kehormatan.
Beliau banyak diundang berceramah ke berbagai daerah termasuk ke luar negeri.
Dari situ banyak bertemu dengan banyak kader.
Nah, beliau banyak menemukan persoalan-persoalan bangsa yang hari ini tidak mampu diselesaikan oleh pemerintah.
Dan banyak janji-janji program pemerintah yang tidak kesampaian.
Termasuk bagaimana harusnya janji 10 juta lapangan kerja, tapi bukan 10 juta yang diciptakan.
Tapi mungkin berjuta-juta bahkan puluhan juta bahkan disiapkan pulau-pulau untuk menampung orang luar.
Dengan perpres yang perpresnya itu juga sangat melecehkan sekali dengan kedaulatan bangsa kita.
Orang bisa masuk, dipermudah tanpa perlu ada bahasa Indonesia dan sebagainya.
Dan hari ini faktanya juga dengan kasus-kasus yang terbongkar ini bahwa ada banyak KTP-KTP fiktif massal dan sebagainya.
saya kira itu tidak bisa kita lepaskan dari kondisi perundang
Kita lepaskan dari kondisi politik nasional yang mau pilkada dan berikutnya akan ada pileg dan pilpres juga.
Apakah ini menjadi kode keras?
Apa yang dikatakan Pak Amin Rais itu menjadi kode keras yang hampir pasti akan kita lihat di pilpres mendatang bahwa.
Pan sendiri tidak akan bergabung dengan Jokowi atau mendukung Jokowi.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Nanti Bang Rey juga akan kita minta keterangannya di segmen berikutnya, tetap bersama kami. Ya, kita kembali ke Mas Surya Imam Wahyudi, Wakil Sekjen PAN. Mas Surya, jadi apa publik kan pengen tahu apakah suara Pak Amin itu menjadi
Kode keras yang akan menjadi sikap PAN di tahun politik kali ini? Seberapa identik itu? Jadi begini, tadi saya sampaikan bahwa Pak Amin sudah banyak menyelami.

Bahwa nanti pada akhirnya PAN itu akan memutuskan menetapkan pasangan capres cawapresnya.
Berkoalisi dengan siapa.
Itu nanti di Rakernas. Oke.
Yang meskipun digelar di bulan Juli habis Lebaran ini.
Kalau bahasa anak mudanya, naga-naganya akan sesuai dengan hatinya dan suara Pak Amin Rais? Atau seberapa besar posibilitasnya itu?
Tersambung dengan kita? Oh, belum, oke.
Saya mau tanya lagi ke Mas.
Surya, jadi memang ini belum.
Belum ditentukan sebenarnya.
Besar komunikasi antara presiden.
Jokowi dengan PAN. Pertanyaan publik.
Kan gini, loh kan PAN ini selama ini.
Menjadi bagian dari kabinet.
Presiden Jokowi. Kenapa kemudian?
Tampil dengan kritik kritik yang keras.
Sering berdiri di kubu.
Seberang gitu. Apakah
Ini tidak menyalahi fatsun politik.
Atau etika politik yang selama ini dipahami.
Oh, saya kira tidak ada. Jadi begini.
Bergabung ke pemerintah itu.
Posisi pemerintah itu hari itu.
Di DPR itu antara pemerintah itu posisi pemerintah itu.
Kalah. Nah, sehingga kami.
Diajak pemerintah untuk bergabung.
Dan kami pikirkan bahwa mendukung pemerintah itu.
Dalam konteks untuk percepatan pembangunan.
Untuk mewujudkan keadilan sosial.
Kesejahteraan dan bagaimana kita.
Menata bangsa ini supaya pengelolaan sumber daya.
Alam kita juga dikelola untuk sebesar-besarnya.
Kemakmuran rakyat. Nah, bahwa
Kita berkoalisi itu jangan sampai membuat.
Kita terpasung dan tersandra.
Tidak boleh ada sikap-sikap kritis kita yang.
Konstruktif, yang membangun solutif harus dibungkam.
Oh, jadi ini bukan, ini sama sekali.
tidak melanggar fatsun politik atau etika politik seperti itu
Ada, karena gini, kita.
Berkoalisi mendukung pemerintah.
Bahwa memang ada kader kita di dalam.
Apa kinerjanya bagus, pemerintah.
Presiden menganggap bagus di petani silahkan.
Mau diganti silahkan, nggak ada masalah.
Oke, oke. Saya mau tanya Bung Ray Rangkuti yang sudah bergabung.
Bersama kami lewat sambungan telepon.
Bung Rey, Anda percaya bahwa suara Amin Rais
Kritik Amin Rais itu menjadi suara.
Kalau kata anak muda ini akan menjadi.
Suara dan pilihan politik PAN.
Di tahun politik kali ini? Ya, menurut saya sih belum tentu ya. Kalau suara Amin itu merupakan suara PAN, dan sejak dari awal sepertinya PAN sudah bisa deklarasi bahwa mereka misalnya bergabung dengan koalisi Gerindra.
Ya, nampaknya kita terputus hubungannya. Nanti kami mencoba menghubungi.
Kembali Bung Ray Rangkuti, tapi kita berbincang ke isu yang terkini.
Ini Mas Suryo, apa terkait dengan rencana pertemuan? Kenapa?
Kenapa tiba-tiba di antara kritik-kritik keras kemudian
Ada jawaban keras juga dari istana belakang.
Ini kemudian muncul wacana untuk.
Mempertemukan Amin Rais dan Presiden.
Jokowi ini kenapa tiba-tiba atau memang
Ini sebenarnya sudah wacana lama.
Kemudian baru dimunculkan sekarang nih, Mas Surya.
Ya, hanya bagian pengulangan-pengulangan.
Sejarah saja ya.
Dulu juga pada.
Periodenya Pak SBY, Pak Amin pernah.
Kritik keras dan.
Memberikan apa namanya.
Warning kepada Pak SBY sehingga.
Pak SBY bertemu dengan Pak Amin gitu ya.
Pemerintah hari ini Pak Jokowi.
Mungkin menilai tadi Pak Amin.
Punya pandangan yang.
Tajam gitu bahwa pemerintah.
Ini dinilai Pak Amin tidak bisa bekerja.
Sungguh-sungguh mewujudkan kemandirian bangsa.
Kedaulatan bangsa, sehingga pemerintah.
Gatal dan kegerahan. Sehingga.
Gatal gerah itu perlu pendinginan.
Pendinginan itu sehingga.
Melakukan komunikasi baik.
Dengan Pak Amin atau orang dekat Pak Amin.
Agar untuk bisa dibuka ruang.
Silaturahmi. Ya bagi saya di bulan Ramadan ini.
Kalau orang mau silaturahmi.
Di bulan bukan Ramadan pun.
Juga nggak masalah karena silaturahmi itu.
Melahirkan ide-ide baru, bisa mencari.
Solusi bisa juga membawa berkah.
Membawa umur panjang dan sebagainya.
Jadi siapa yang ingin ketemu sebenarnya?
Apakah inisiasi ini datang dari istana atau
Datang dari Amin Rais. Kadang-kadang orang berpikir.
Gini, wah Amin Rais kritik-kritik keras itu.
Supaya meningkatkan bargaining, supaya dilirik.
Oh, tidak ada. Gimana menjawab?
Saya ini, seperti itu. Setahu saya.
Pak Amin tidak dalam posisi.
Karakter beliau yang ketika.
Mengkritik itu lantas minta ditemui.
Atau minta di ini. Tidak pernah Pak Amin.
Seperti itu. Yang ada adalah banyak.
Tokoh-tokoh datang ke rumah.
Beliau silaturahmi, minta masukan pandangan.
Dan sebagainya karena pikiran-pikiran.
Beliau dianggap mampu mencerahkan dan.
Banyak solusinya gitu. Jadi setahu
Saya yang di internal kami itu.
Pihak yang berkuasa lah yang.
Ingin bertemu. Nah, gitu. Jadi seperti itu ya.
Jadi oke, dalam waktu dekat.
Ini akan ada pertemuan atau
Memang akan dibiarkan status quo seperti
Ini aja biarkan saja nanti sampai Rakernas.
Pan apa biarkan nanti.
Akan ada keputusan yang jelas.
Sehingga ya garis.
Pemisah antara oposisi dan posisi.
Atau pendukung pemerintah itu akan.
Menjadi sangat jelas. Apa langkah-langkah?
Utama nih dalam beberapa waktu ke depan?
Pan sendiri, Mas? Ya.
Kalau untuk PAN, kalau
Terkait dengan pertemuan keinginan dari pihak.
Istana mau bertemu Pak Amin.
Ya itu terserah mereka kapan mereka mau.
Ini kan Pak Amin tidak pernah menutup diri kepada siapa pun.
Ya. Tapi kenapa harus ketemunya
Di rumah Pak Amin gitu, kenapa nggak ke istana kan?
Nah, justru kalau ke istana itu.
Nanti malah Pak Amin yang.
Dibilang mau menemui ke istana. Yang
Berkepentingan siapa nih? Kan gitu. Yang
Kedua, terkait dengan sikap PAN sudah kami.
Sampaikan bahwa habis Lebaran ini kami.
Di situlah kita menyampaikan pandangan-pandangan.
Dari pusat, daerah.
Wilayah dan juga dari.
Dewan Kehormatan, Dewan Majelis Penasehat.
Semua akan dirangkum, lalu kita bertabayun.
Apa yang terbaik bagi bangsa ini dan.
Kemaslahatan mana ketika kita harus berkoalisi.
Mendukung siapa dan apa. Dan sepertinya seperti
Sama dengan suara dan kritik dari Pak Amin Rais.
Saya yakin, aku yakin seperti itu.
Oke, terima kasih Mas Surya atas perbincangannya. Kita akan.
Lihat bagaimana dinamika politiknya.
Ataukah betul sesuai dengan apa yang
Diprediksi oleh Mas Surya atau yang diprediksi.
Bung Rey tadi bahwa belum tentu meskipun.
Pak Amin kritik seperti itu belum tentu sikap PAN.
Akan menjadi seperti itu. Terima kasih sekali Mas Surya.
Atas perbincangannya malam hari ini. Kami akan.
Segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.